Yang meningkatnya aktivitas vulkanik Gunung Agung di Bali membuat sebagian warga Bali harus mengungsi.
Lalu bagaimana kabar dari keluarga Bachdim yang sejak awal musim Liga 1 Indonesia ini menetap di Bali?
Ini informasinya untuk Anda.
Kepindahan pesepak bola Irfan Bachdim ke kesebelasan Bali United awal musim lalu membuat keluarga Bachdim menetap di Pulau Dewata.
Nampaknya Bali menjadi tempat tinggal yang tepat bagi mereka.
Bagi Jennifer, selain nyaman, Bali juga baik untuk kedua buah hatinya.
More years here in Bali. I think it's beautiful for the kids, for us as a family. Melalui akun YouTube-nya, Jennifer Bachdim kerap mengunggah aktivitasnya bersama sang suami dan kedua anak mereka.
Erupsi Gunung Agung nampaknya belum membuat Jennifer dan keluarga berniat meninggalkan Bali, meski untuk sementara.
Hal tersebut terlihat dari unggahan vlog terakhirnya yang masih memperlihatkan aktivitas keluarganya di Pulau Dewata.
Ya, sebetulnya bukan saja hanya Jennifer dan juga Irfan Bachdim.
Ya, yang masih tetap di Bali, beberapa rekan artis dan juga selebritis juga masih tetap mengatakan ingin tetap tinggal di Bali ya.
Karena posisinya Gunung Agung juga masih tetap aman untuk tempat tinggal mereka.
Ya, karena Karangasem juga ya letaknya cukup jauh dari Denpasar karena kebanyakan dari mereka juga tempat tinggalnya di Denpasar begitu.
Oke, pemirsa, sekarang sudah bergabung bersama kita lewat sambungan Skype artis yang juga berdomisili di Bali saat ini, Jennifer Bachdim.
Good. How's the situation in Bali right
Now? Well, we are living around 70 kilometer away from Mount Agung.
We're living in Canggu.

I think it's still safe, but like the air condition, the quality of the air condition is already not that good.
Anymore. So usually the air condition is around, or they say it's good between 0 and
baik dari sampai lima puluh
And here at the moment in Canggu it's 90.
So a lot of people are getting sick, like a flu, cough, fever.
And you're seeing already people walking around with a mask. Yeah. And
The airport is still closed.
Oke, jadi pemirsa.
jadi pak mirsa tadi
Mengatakan bahwa cukup aman tinggal di tempat tinggalnya sekarang.
Yang berjarak 7 km kurang lebih ya dari Gunung Agung.
Betul. Jadi ini ada di daerah Canggu ya.
Bahkan pun masih ada turis meskipun bandara saat ini pun ditutup.
And how about the activities of your family and also your children maybe for school?
Is there any differences before the volcano?
School is still going on, but they already train or they teach the kids about the volcano and about the eruption so that they have.
To be careful, and if it really erupts, like a big eruption, what they have to.

apa yang mereka harus lakukan dan mereka akan mengundang kami untuk mengambil anak anak
Everyone already prevents like for the real eruption.
Because now we have two eruptions, one small one, one bigger.

jadi saya pikir semua orang cukup takut sekarang karena airportnya juga terdekat selama tiga hari
Is also closed for 3 days. No flights, no international flights, no domestic flights.

jadi seharusnya jennifer saat ini berangkat ke jakarta ya tapi ternyata tidak bisa
Jadi seharusnya Jennifer saat ini berangkat ke Jakarta ya, tapi ternyata tidak bisa.
Karena bandara nampaknya juga ditutup.
Tapi ini tadi juga berbicara soal suhu di sana ya yang kemudian meningkat.
Pasca adanya aktivitas vulkanik dari Gunung Agung.
Tapi semua pihak termasuk keluarga di sana, warga di Bali juga mengedukasi anak-anaknya.
Untuk bisa berhati-hati, apalagi jika memang Gunung Agung ini akan mengalami erupsi beberapa jam ke depan begitu.
I've been told that you donate some of your clothes.
To them? Yes, we did. We donated toys from the kids and blankets, food, some toys for the children there. Yeah, because it's really sad. So many people had to leave.
Course, and they're in that huge camp with nothing there. So a lot of people here also in.
Canggu and from school, from the children's school, they donate.
Lots of food and blankets and everything what the kids and adults need there.
Oke, jadi Jennifer juga sempat mengunjungi kamp pengungsi ya, tempat-tempat para pengungsi.
Dan juga memberikan atau mendonasikan beberapa pakaiannya untuk para pengungsi.
Yeah, so Jennifer, we know that 2 days ahead we will have a long weekend. Can you yeah, catch the
Situation there about.
Tourists? Is there any difference? Can you compare? There is a different, like already a few days, like if you see.
The weather is very cloudy. And
We have every day in.
Rain and thunder and lightning storm. So you feel like there's.
There's something going on and people are.
Getting more scared because I think the first eruption was really.
Small, so everyone was like, "Yeah, okay, it's still fine." And the second eruption, I mean, the
Pictures were all over the world.
Mount Agung with the huge smoke cloud. So I think.
The people are aware that.
That it's not that safe here anymore, especially.
If you're living near Mount Agung.
And even we are living quite far away, and we already feel the changes.
Jadi meskipun Jennifer dan keluarga saat ini memang tinggal jaraknya cukup jauh dari Gunung Agung,
Tapi tetap bisa merasakan dari mulai suhu, kemudian juga hujan deras yang turun.
Kadang juga disertai angin kencang, ada banyak petir.
Dan itu memang menjadi salah satu hal yang berbeda ya soal suhu, soal cuaca.
Di Bali daripada biasanya. Dan ini juga pasti akan berpengaruh sekali dengan turis-turis yang ada di sana.
Which areas in Bali that you avoid to go with your family? We don't go any further than Gianyar or.
Actually not further than Denpasar. No.
Oke, just.

Nearby. Oke. And the kids, because of the
Condition and every.
There's thunder and lightning, they're scared. Like.
Mama, what's going on? Yeah. And how do you explain about this eruption?
To your kids? Well, they knew about Mount Agung and the
Situation, and I explained that there was.
Eruption, and I showed them the pictures and videos so they understand what's happening. And but still, I guess it's very scary if.
Jadi itu paling penting sih ya, edukasi untuk anak-anak.
Can we ask you a question in Bahasa, Jennifer?
Nah, kalau untuk aktivitas dari Irfan Bachdim sendiri, terganggu tidak untuk berlatih?
Yeah, does Irfan still going
Practice for the soccer games? No, they are having a break. Oh, okay then.
Oke, Jennifer, thank you so much for being here. It's really nice to have a chat with you. Yep. Yes, thank you.
Please be safe. Say hi.
To your family as well.
silakan berhati hati dan berkata hai kepada keluarga anda juga